Ada banyak cara untuk menikmati akhir tahun di beberapa negara.
Biasanya kita bisa mengunjungi yang namanya Christmas Market alias Pasar Natal.
Termasuk di Kanada, tempat saya tinggal.
Vancouver Christmas Market adalah sebuah perayaan tahunan yang bisa didatangi oleh warga Kanada.
Penasaran seperti apa ya? Langsung saja kita lihat masuk ke dalam Vancouver Christmas Market. Ikuti saya.
Berawal dari tradisi di negara Jerman yang telah berlangsung selama beberapa abad silam.
Christmas Market atau Pasar Natal adalah acara tahunan menjelang Natal yang kini ikut dirayakan oleh banyak negara.
Salah satunya di kota Vancouver, Kanada.
Dengan harga tiket masuk mulai dari 12,50 dolar atau Rp135.000 untuk anak.
Dan 19,50 dolar atau Rp215.000 untuk orang dewasa.
Tapi kalau misalnya
Pemirsa tidak mau minum alkohol juga boleh, seperti yang saya minum ini.
Ini adalah Kinder Punch atau semacam apa ya, minuman rasa buah yang tidak memiliki kandungan alkohol.
Itu bisa dibeli seharga 4,5 dolar.
Setelah menikmati minuman khas musim dingin, coklat dan raclette yang dilumuri keju meleleh menjadi pilihan makan malam saya.
Ada 42 vendor makanan dan minuman.
Yang dijamin dapat menghangatkan tubuh di tengah suhu malam ini yang mencapai 1 derajat Celcius.
Selain wisata kuliner, pasar yang terletak di Jackpool Plaza, pusat kota Vancouver ini juga menawarkan berbagai atraksi yang bisa dinikmati keluarga.
Mulai dari menaiki wahana karusel, berbelanja souvenir unik, hingga menikmati live music lagu-lagu Natal.

Senang, agak dingin sekarang ini, mungkin juga karena hujan rintik-rintik kali ya.
Tapi overall senang karena ini membawa kembali memori kita hampir setiap kali ada Christmas market datang lah.
Pada tahun 2020, Vancouver Christmas Market sempat dibatalkan karena pandemi.
Namun tahun ini, acara yang rutin diadakan sejak tahun 1990 ini kembali digelar mulai tanggal 1 November hingga 24 Desember.
Tentunya dengan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Para pengunjung wajib menunjukkan bukti vaksinasi.
Untuk menghindari antrean, pengunjung dapat membeli tiket dengan potongan harga secara online.
Tak lengkap rasanya kalau tidak berfoto bersama berbagai dekorasi yang menerangi malam ini.
Apalagi pohon Natal di Christmas Market tahun ini dilengkapi dengan 36.000 lampu warna-warni dan menjulang tinggi yang tentunya Instagramable.
Saya akan menutup hari saya dengan memakan yang manis-manis ya sebagai dessert, yaitu adalah chimney cake.
Chimney cake ini merupakan makanan khas Transylvania.
Setelah ini saya akan pulang dan tidur nyenyak karena sudah jajan dengan puas di Vancouver Christmas Market.
Mudah-mudahan Anda juga menikmati akhir tahun dengan keluarga, dengan tetap sehat dan juga happy.